Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menyatakan tidak akan lagi nyalek di periode saat ini.
Fahri akan fokus menyelesaikan masalah dirinya dengan partai tempatnya bernaung, Partai Keadilan Sejahtera.
Fahri mengatakan di hari terakhir pendaftaran caleg dirinya tak lagi daftar menjadi calon legislatif.
Dirinya ingin menyelesaikan konflik dengan partainya sampai tuntas.
Bahkan Fahri ingin berjuang mengembalikan PKS ke jalan yang benar pada tahun 2019.
Menurutnya PKS juga sudah berulang kali mengajukan islah atau damai kepada dirinya.
Namun islah tersebut tak kunjung datang.
Fahri pun mengaku banyak tawaran dari partai lain, baik partai oposisi maupun koalisi yang mengajaknya nyaleg di periode ini.
Saya tidak akan maju menjadi anggota DPR atau DPD ya, atau jabatan elected official atau jabatan yang dipilih oleh rakyat pada periode ini.
Dan tentunya dia akan datang.
Karena saya ingin fokus dulu.
Sebagai pribadi, saya ingin menyelesaikan apa yang saya hadapi.
Ya, saya ini kan dipecat secara sepihak oleh segelintir pimpinan PKS.
Saya sudah menghadapinya melalui hukum negara.
Saya akan selesaikan urusan ini dulu dengan.

aspiring tentraft nya sempre hilang kurada pengelolaan pertama
dia selalu heel encountered gangsas ter jego